Fahri, bocah berusia 10 tahun ini.
Akhirnya bertemu kembali dengan kedua orang tuanya.
Setelah hilang selama 3 hari.
Fahri bertemu dengan orang tuanya di kantor Kecamatan Caringin.
Kabupaten Bogor pada Kamis sore.
Fahri menyandang tunarungu sejak lahir.
Sempat dikira diculik.
Ternyata Fahri bersepeda sejauh 50 km.
Dari rumahnya yang berada di kota Sukabumi.
Hingga sampai di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Fahri yang kelelahan diselamatkan oleh warga.
Dan dibawa ke kantor polisi setempat.
Kejadian ini berawal saat Fahri bermain sepeda.
Di sekitar rumah pada Minggu siang.
Namun hingga Minggu malam, Fahri tak kunjung pulang.
Dan pada Senin siang,
Keluarga melaporkan kehilangan anak ke kepolisian Resor Sukabumi Kota.
Anaknya Bu Neneng ini juga merupakan anak istimewa.
Dia berkebutuhan khusus sehingga perlu kita segera bantu.
Kemudian sekitar jam 10 tadi pagi.
Kami dapat info bahwa yang bersangkutan.
Ditemukan di daerah Caringin di Bogor.
Coba bayangkan naik mobil aja 2,5 jam.
Kalau naik sepeda berapa jam?
Tapi dia kuat.
Saat menjemput Fahri,
Orang tuanya mengaku tak menyangka.
Anaknya mampu bersepeda sejauh itu.
Ada kekhawatiran.

saya menghubungi ibu bukak wawet
Alhamdulillah sampai saat ini anaknya baik-baik saja.
Tapi kalau dari wilayah kota.
Dia emang suka balik lagi.
Udah tahu lokasi.
Setelah mengetahui Fahri kuat bersepeda jauh.
Pihak kepolisian berencana menyekolahkan Fahri.
Di sekolah.
Sepeda anak berkebutuhan khusus.
Agar Fahri kelak menjadi atlet sepeda.
Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.